Fenomena gerhana matahari pastinya akan menarik siapa pun yang melihatnya.
Ini ada penjelasannya dalam siklus Saros, atau siklus Saros ini adalah sebuah siklus gerhana.
Yang dapat memprediksi kira-kira kapan gerhana bulan ataupun gerhana matahari ini dapat terjadi.
Dalam siklus Saros ini dijelaskan tentunya dalam hal ini adalah gerhana matahari.
Akan berulang hampir 18 tahun 11 hari 8 jam.
Nah, di Indonesia sendiri, sebagian masyarakat Jawa dan Bali khususnya ini percaya.
Bahwa fenomena gerhana matahari ini terjadi akibat suanggi.
Atau Suanggi ini adalah setan yang melahap matahari.
Jadi mataharinya dimakan sampai akhirnya menjadi gelap begitu.
Nah, tapi secara sains kita juga bisa menjelaskan bagaimana sih sebetulnya fenomena ini terjadi.
Dan kira-kira apa saja jenis-jenis dari gerhana matahari?
Nah, saya akan ajak Anda nih untuk jalan-jalan ke dunia virtual untuk melihat penjelasan lebih lanjut.
Tapi sebelumnya saya akan pakai ini dulu.
Sebuah HoloLens yang akan membawa kita bersama-sama ke dunia virtual.
Anda sudah siap?
Ya, gerhana matahari terjadi ketika posisi bulan berada di antara bumi dan juga matahari.
Bulan yang sedang berada di posisi ini pun menutupi cahaya matahari yang menuju ke bumi.
Bayangan yang sampai ke bumi memiliki dua bagian.
Yang pertama ini adalah bagian bernama umbra.
Umbra ini adalah bagian bayangan bulan yang sepenuhnya ini menutupi cahaya matahari.
Tapi ada juga nih satu lagi bagian yang dinamakan penumbra.
Penumbra ini merupakan bayangan bulan yang tidak dapat menutupi cahaya matahari sebelumnya.
Jadi Anda sudah tahu bedanya ya sekarang ya.
Dan selanjutnya nih kita lihat pada saat posisi bulan berada di titik terjauhnya dari bumi.
Untuk bentuk matahari sendiri akan terlihat seperti cincin api.
Nah, ini nih yang dinamakan gerhana.
Matahari Cincin.
Karena bentuknya benar-benar menyerupai cincin.
Dan Anda bisa lihat di sekitar lingkaran hitam tersebut ada lingkaran cahaya.
Ada halonya begitu ya.
Yang memutari lingkaran tersebut dan ini dinamakan gerhana matahari cincin.
Fasenya sendiri dari awal sampai akhir ini memakan waktu kira-kira 3 jam.
Nah, biasanya banyak sekali tuh fenomena alam yang terjadi ketika fenomena gerhana matahari cincin ini terjadi.
Seperti air laut menjadi pasang. Jadi mungkin
Yang tinggal di tepian laut, Anda jangan khawatir, tapi tetap harus berhati-hati.
Jauhi wilayah laut karena dalam waktu 3 jam ini air laut kondisinya akan pasang karena fenomena alam ini.
Dan memang juga dijelaskan bahwa fenomena gerhana matahari cincin tahun ini terjadi di 6 wilayah di Indonesia.
Apakah wilayah Anda salah satunya nih?
Coba ya, saya akan sebutkan.
Yang pertama ini terjadi di Sumatera Utara.
Lalu ada juga di Riau.
Ada juga di Kepulauan Riau.
Lalu juga nih ada di Kalimantan Barat, di Kalimantan Utara dan juga Kalimantan Timur.
Jadi Anda yang tinggal di Kalimantan bersiap-siaplah karena fenomena ini akan sangat terlihat dengan indahnya.
Jangan sampai kelewatan waktunya.
Sedangkan di wilayah Papua Selatan, gerhana matahari
Ini artinya semakin ke timur semakin tidak terlalu terlihat begitu.
Tapi ini juga lebih jarang loh.
Oke, saya sudah kembali lagi ke dunia nyata.
Tadi bagaimana perjalanan kita di dunia virtual luar biasa sekali ya.
Tapi memang di Indonesia sepanjang tahun 2001 sampai 2020 saja nih, gerhana matahari cincin hanya terjadi pada Januari 2009 dan juga Desember 2019 nih saat ini. Jadi masyarakat Indonesia
Indonesia baru dapat menikmati keindahannya lagi pada 21 Mei 2031 atau 11 tahun dari sekarang.
Jadi sayang sekali apabila Anda melewatkan kesempatan ini, manfaatkanlah sebaik mungkin apalagi Anda yang berada di wilayah-wilayah yang memang bisa melihat langsung gerhana matahari cincin ini terjadi.
Jangan sampai terlewat ya.